Inilah aksi sebuah mobil angkot saat melakukan balap liar atau drifting.
Di Jalan Raya Tentara Pelajar, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat beberapa waktu lalu.
Dalam sekejap, video ini menjadi viral usai diunggah oleh sebuah akun di media sosial Instagram.
Selain melakukan aksi yang membahayakan pengendara lain, komunitas angkot ini juga melakukan aksi balap liar dengan kecepatan tinggi.
Pada Rabu siang, Satlantas Polresta Bogor langsung memburu dan mengamankan satu unit angkot trayek 12.
Jurusan Cimanggu Pasar Anyar. Pelaku bahkan sempat memodifikasi angkot itu untuk mengelabui petugas.
Sementara pengemudi angkot berinisial S mendapatkan sanksi tilang.
Lantaran terbukti melakukan balap liar dan berkendara kecepatan tinggi di atas 90
Hingga 100 km per jam.
Sanksi yang ditilangnya selain dari kecepatan, sudah kita terapkan pasal balapan liar juga.
Karena itu membahayakan dirinya sendiri dan orang lain dan kecepatan tinggi.
Dari hasil pemeriksaan, para anggota komunitas angkot ini sering menggelar drifting secara berpindah-pindah.